Oke, itu tadi Mas Fahmi, datanya artinya dua kali lipat.
Kita lihat di 2014 hanya 21 di rentang usia 21 sampai 35 tahun, sekarang 51, naik 30 orang.
Walaupun jumlahnya memang kalau dibandingkan dengan yang lain-lain yang tadi 35 sampai 60 tahun gitu masih jauh memang.
Tapi artinya apa? Anda membacanya memang anak anak milenial ini memang nggak boleh diremehkan dong?
Ya, kalau dilihat dari demografi kemudian data selama ini ya pada saat kampanye juga, milenial itu merupakan salah satu topik yang sangat hangat.
Narasi di mana pun soal milenial. Jadi wajar sekali ketika semua partai mencoba memberikan porsi yang lebih kepada mereka.
Ini tidak terjadi pada saat 5 tahun yang lalu.
Dan strategi ini udah ditangkap sama partai ya, parpol ya. Betul.
Dan itu kemudian saya kira hal yang wajar, kemudian jumlah milenial yang masuk itu harusnya memang meningkat. Gitu.
Terus ini soal bagaimana kemudian publik menaruh harapan kepada mereka.
Ini yang menjadi pertanyaan kita kan.
Jadi ketika kita lihat misalnya demo yang terjadi beberapa hari ini kan menunjukkan ketidakpercayaannya luar biasa.
Begitu banyak undang undang yang dibuat, kita semua kadang kadang terkejut, ini kapan dibahasnya, ini tentang apa, tiba tiba seperti ini.
Dan kadang ada misalnya pembahasan sudah betul, tapi mungkin karena ada meme atau mungkin pendapat yang kurang tepat.
Oleh mereka yang kurang paham juga terhadap RUU disebarkan, kemudian publik pada ikut semua.
Jadi ada satu proses yang kurang, proses yang hilang ya pada saat mereka membahas undang-undang.
Jadi seperti ada missing link dengan konstituen mereka. Gitu.
Nah, ini saya kira tantangan yang menarik.
Saya lihat ada potensi yang bagus sebetulnya.
Pada saat demo kemarin, Pak, itu selama ini ketika saya monitor itu hanya ada dua kubu lah. Ya.
Polarisasinya selalu dua.
Frustasi bangsa ini apakah sampai harus terpolarisasi dua saja?
Tapi demo kemarin menghasilkan ada dua tambahan yang baru gitu. Ada di kelompok di media sosial itu.
Pemikiran pemikiran mereka ada dua kelompok yang baru, yaitu mahasiswa yang mereka itu dekat dengan aktivis.
Aktivis ini bisa jadi mereka yang aktif di LBH dan yang lain, organisasi.
Dan ini anak yang baru, generasi Z.
Dan mereka juga, mereka selama ini banyak aktif katakan di K-popers.
Tapi mereka usianya sudah masuk generasi Z.
Dan mereka usianya sudah bisa memilih dan bisa menentukan.
Cuma selama ini concern mereka itu ada di luar misalnya.
Dan ini peluang saya kira buat para wakil rakyat itu untuk kemudian sangat mudah berinteraksi dengan mereka lewat media baru, yaitu internet ini.
Oke, nanti kita akan bahas lebih lanjut lagi termasuk data dari Mas Fahmi dari Drone Emprit.
Nanti kita akan tampilkan, tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di program spesial pelantikan anggota DPR.
Kita balik lagi masih bersama Mas Fahmi.
Saya akan minta untuk buka data dari Mas Fahmi dari Don Emprit.
Sebenarnya dengan adanya mereka di gedung dewan, artinya gini.
Mereka kan porsinya dibandingin dengan yang senior.
Senior senior ini jauh banget nih Mas kan, secara persentasenya pun udah jauh gitu.
Apakah memang suara mereka atau kehadiran mereka akan betul dilihat?
Apa cuma jadi pemanis aja?
Ya, saya kira ini kita lihat data ini ya.
Ini adalah data popularitas dari pimpinan DPR periode yang sebelumnya.
Tampak ada dua, Fadli Zon dan Fahri Hamzah.
Pimpinan DPR ya.
Ya, dan yang lain-lain hampir kadang kita nggak tahu apa pemikiran mereka.
Ini sebagai contoh saja bahwa ini merupakan kesempatan.
Peluang dunia internet, media sosial, karena di situlah para milenial itu berada.
Mereka bisa menyampaikan gagasannya, mereka bisa berinteraksi.
Begitu banyak problem yang ada di Indonesia misalnya.
Ketika ada menteri yang atau kebijakan yang salah, mereka bisa membantu.
Speak out seperti yang dilakukan Fadli Zon dan Fahri Hamzah misalnya.
Karena dua sosok ini kan kontroversial kan, selalu berseberangan dengan pemerintah.
Berani berseberangan dengan pemerintah, kadang berani juga mungkin dengan kawan-kawan dia mungkin di fraksi juga misalnya ya.
saya nggak tahu
Nah, ini.
Ini akan didengar, ini akan dilihat.
Begitu banyak misalnya Utut Adianto.
Kita nggak pernah tahu apa pemikirannya selama ini barangkali ya.
Dari data aja kelihatan sangat sangat kecil.
Jadi selama ini ketika di DPR apa yang diperjuangkan, saya kira saya yakin para wakil-wakil kita itu bekerja keras ya.
Tapi apa yang diperjuangkan, pemikiran mereka apa, kita kadang nggak tahu.
Oke, jadi mulai dari pemikiran akhirnya sosok mereka kan akhirnya diingat dan dilihat terus-terus kan.
Walaupun ya itu tadi ya kontroversi kan sebenarnya.
Oke, artinya jadi si milenial.
Milenial ini, 51 orang ini, kalau mereka berani, tapi tidak harus menjadi sosok kontroversial kan, seperti mereka.
Atau tidak harus mengisi pos pimpinan DPR juga kan untuk menjadi terlihat artinya.
Karena kebijakan itu kadang terkait dengan dukungan massa.
Sering sekali kebijakan harus dibuat dukungan massa.
Ketika dia seorang diri, tapi ketika masa itu mendukung banget, itu akan menjadi suatu kekuatan juga.

Itu akan membangun satu opini juga di dalam gedung.

Dan proses pembentukan ini mereka bisa lakukan juga dengan melalui media internet dan media sosial.
Kalau misalnya ada, kita tahu seminggu belakangan demo kan, demo di gedung DPR.
Apakah dengan millennials ini juga bisa akhirnya menjembatani DPR dan juga rakyat yang kadang-kadang berseberangan?
Ya, exactly itu yang terjadi.
Misalnya gini, banyak kayak kemarin.

Demo kemarin menurut mungkin anggota dewan yang sudah tua-tua selalu berpikirnya adalah teori konspirasi.
Pasti ada yang menunggangin, pasti ada yang begini begini.
Tapi ketika ada anak anak muda, anggota dewan yang muda di sana, mereka mantan aktivis, mantan demonstran, mereka bisa bilang, oh enggak, itu udah wajar, mereka harus turun.
Dan itulah mahasiswa.
Jadi mereka bisa jadi jembatan.
Mereka bisa jadi.
Bisa jadi jembatan.
Yang itu kita harapkan itu peran mereka itu.
Oke, kita juga akan menjembatani pemirsa dengan teman-teman kita yang ada di.
Anda masih di program spesial dan juga masih bersama Mas Ismail Fahmi, founder dari Drone Emprit dan juga Media Kernels Indonesia.
Mas, kita boleh buka lagi, masih ada slide-nya.
Yang juga menarik adalah bagaimana ini jaringan sosial ya, peta jaringan sosial DPR.
Apa yang bisa dijelaskan?
Ya, ini adalah peta selama 3 bulan terakhir. Ya, 3 bulan terakhir.
Saya mau memperlihatkan bagaimana publik merespon tentang DPR.
Positif atau negatif nih?
Ini kita pelompokannya itu.
Kalau positif negatif biasanya negatif ya.
Nggak usah diukur, biasanya udah negatif ya.
Ini yang menarik, kalau kita lihat di media sosial, khususnya di Twitter, itu yang pro pemerintah tidak banyak dia bicara soal DPR.
Jadi aman lah sebetulnya pemerintah di DPR kadang-kadang masih aman.
Yang paling banyak itu di oposisi.
Termasuk di sana kan ada Fahri Hamzah, ada Fahira Idris, ada Said Didu dan kawan-kawan.
Mereka banyak mengkritisi.
Terus yang menarik pada saat demo kemarin muncul itu yang pro mahasiswa.
Mahasiswa muncul. Sebelumnya nggak muncul. Selama kampanye kemarin hanya pro pemerintah dan oposisi aja.
Dan ini munculnya mahasiswa.
Gejolaknya pun juga ada.
Jumlahnya besar, tapi kebanyakan mahasiswa belum turun.
Mereka belum kelihatan kepedulian mereka lah.
Makanya kan banyak dibilang kayaknya mahasiswa milenial ini juga nggak bisa apa-apalah gitu.
Makanya terkejut kemarin ketika mahasiswa pun bisa turun.
Nah, yang menarik di tengah itu adalah media.
Media itu sebagai information arbitrage.
Sebagai juru tengah informasi.
Makanya informasi tentang DPR banyak didapatkan dari media.
Apa yang disampaikan oleh media, di situ kan ada Tirto, CNN dan seterusnya.
Itu akan diamplifikasi oleh oposisi, akan diamplifikasi juga oleh pemerintah.
Dan juga akan dibaca oleh mahasiswa.
Nah, inilah yang kemudian nanti akan kita lihat ke depan.
Apa sih ada nggak misalnya dari wakil pemerintah, dari oposisi, mereka yang di milenial juga berani speak out.
Seperti contohnya itu kayak Fahira Idris, Fahri Hamzah, dan yang lain-lain.
Mereka bisa menyampaikan pemikiran mereka, kritikan mereka.
Harus menjadi sosok kontroversial.
Tidak harus jadi kontroversial, nggak harus.
Speak up.
Iya, mereka dia bisa memberikan pemikiran kan.
Pemerintah butuh sparring partner, butuh masukan, kritikan kan gitu.
Jadi kan nggak harus negatif.
Dan itu akan mendapatkan dukungan nanti dari publik.
ketika mereka menyuarakan
Klik itu artinya sesama millennials kan?
Tidak harus milenial.
Karena masalah yang kita hadapin kan banyak ya.
Ada ibu-ibu misalnya, itu soal pendidikan anak dia.
Tentang sekolahnya, itu bukan milenial mereka.
Dan mereka punya masalah dengan Menteri Pendidikan.
Jadi bisa jadi apa dibilangnya warna baru lah ya.
Ya harapkannya kita masih bertanya, berani nggak mereka itu bisa menyampaikan pemikiran mereka.
Dan tidak harus.
Merasa kecil di ruang sana.
Tapi internet ini bisa menjadi salah satu power kekuatan gitu, buat mereka juga.
Saya akan buka slide terakhir, boleh dibuka.
Oke, ini yang terakhir.
Ya, ini adalah contoh siapa sih orang ketika bicara tentang DPR aja.
Itu ketika di PR dia akan terkenal gitu.
Ini berarti ada tiga ini yang anggota DPR.
Ketika publik ada protes atau apa, mereka bisa memberikan respon.
Nah, muncul nggak milenial itu nanti di sini?
Kita ngukurnya gampang.
Karena dari situlah interaksi dengan milenial yang ada di luar itu dari internet.
Dari Instagram, banyak milenial sekarang itu pakai.
Twitter juga itu banyak sekali.
Generasi Z juga banyak pakai.
Jadi kita bisa ukur nantinya.
Oke, kita akan ukur dan itu nanti bisa pola ini artinya bisa kita lihat menjadi pattern selama 5 tahun ke depan ya.
Oke, terima kasih, Mas.
terima kasih mas esmal fahmi
Karena waktu kita sangat terbatas.
Tapi kita bisa pantau 5 tahun ke depan apakah intinya tadi kalau menurut Mas Fahmi mereka berani speak up ya.
Tidak harus menjadi sosok kontroversial, tapi speak up itu tadi ya.
Terima kasih, Mas Fahmi.
Program spesial pelantikan anggota DPR DPD 2019-2024 masih akan kami lanjutkan usai jeda.
Bersama Putri Ayuning Tias.
Tetaplah di CNN Indonesia.